Dalam eksepsi menyatakan eksepsi termohon tentang bukan kewenangan praperadilan tidak dapat diterima.
Dalam pokok perkara menolak permohonan pra peradilan sebelumnya.
Membebankan termohon membayar biaya perkara.

Ini Selasa 14 Mei.
4 Sudono, hakim ditetapkan oleh pengadilan diucapkan pada hari juga oleh tersebut dan Komar bisa mengganti.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.